Divonisnya musisi dan kader Partai Gerindra Ahmad Dhani karena ujaran kebencian memunculkan riak politik baru.
Kubu oposisi yang tidak terima Dhani dihukum menganggap vonis terhadap Dhani merupakan bentuk kriminalisasi dan kesewenang-wenangan penguasa.
Bahkan Wakil Ketua DPR Fadli Zon menganggap vonis ini menjadi pertanda lonceng kematian demokrasi di Indonesia.
Sementara Presiden dalam berbagai kesempatan meminta kasus hukum yang menimpa ulama atau pihak lain termasuk oposisi tidak langsung disebut sebagai kriminalisasi.
Jatuhkan pidana terhadap terdakwa Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Musikus sekaligus politikus Dhani Ahmad Prasetyo alias Ahmad Dhani dinyatakan terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana berdasarkan Undang-Undang Informasi dan Transaksi.
Dhani divonis 1,5 tahun penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan langsung ditahan di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Menanggapi vonis ini, Dhani menegaskan dirinya tidak pernah menyebarkan ujaran kebencian.
Ya, kalau saya sih rasa saya nggak pernah merasa melakukan ujaran kebencian ya.
Karena saya nggak pernah benci sama orang Tionghoa.
Saya nggak pernah punya rekor benci kepada orang Tionghoa.
Teman saya Tionghoa banyak.
Saya juga tidak mungkin menyebarkan kebencian kepada orang Kristen atau Katolik.
Oma saya Katolik, tante saya Katolik, sepupu saya Protestan.
Jadi kalau dianggap saya menyebarkan kebencian kepada suku ras tertentu, itu ya salah.
Penahanan Dhani ini mendapat kritik dari Wakil Ketua Umum Gerindra.
seperti dikutip dari detik com fadli menyebut penahanan dhani merupakan lonceng kematian demokrasi di indonesia
Fadli menyebut penahanan Dhani merupakan lonceng kematian demokrasi di Indonesia.
Fadli menganggap apa yang terjadi kepada Dhani adalah kriminalisasi dan upaya membungkam kritik pada pemerintah.
Senada dengan Fadli Zon, juru bicara Prabowo Sandiaga Dahnil Anzar Simanjuntak dalam cuitannya di Twitter menyatakan
Bahwa Badan Pemenangan Nasional sama sekali tidak mempertimbangkan untuk mencopot Dhani sebagai juru kampanye.
Dahnil juga menganggap bahwa Dhani menjadi korban kriminalisasi dan ketidakadilan yang dipertontonkan secara telanjang.
Dalam beberapa tahun terakhir, pemerintahan Jokowi memang diterpa isu.
Melakukan kriminalisasi ulama dari oposisi.
Presiden Jokowi pun dalam sebuah kesempatan meminta agar semua kasus hukum yang melibatkan ulama atau pihak lain termasuk oposisi.
Agar tidak selalu dikatakan sebagai bentuk kriminalisasi.
Jangan sampai karena ada kasus hukum.
Terus yang disampaikan adalah kriminalisasi ulama.
Ya, jangan seperti itu.
Misalnya mohon maaf, ada yang dibilang ulama memukuli ya.
Kalau dia memukuli orang ya urusannya dengan polisi.
Bukan urusannya dengan saya.
Kendati terbelit kasus hukum, hingga saat ini Ahmad Dhani juga merupakan calon anggota legislatif dari Partai Gerindra.
Daerah pemilihan Jawa Timur 1 wilayah Surabaya Sidoarjo.
Sampai saat ini status itu belum berubah.
Bagaimana kita mendudukan kasus hukum Ahmad Dhani ini dalam konteks politik hukum di tengah situasi politik elektoral yang panas?
Benarkah ini kriminalisasi atau penegakan hukum yang murni?
Benarkah ini pertanda lonceng kematian demokrasi kita?
Seperti kata Fadli.
Pertanyaan-pertanyaan itu akan dijawab oleh dua orang narasumber saya malam hari ini.
Yang pertama yang akan menjawab berbagai tudingan itu sebagai bempernya presiden ini.
Ada Bang Ali Mokhtar Ngabalin, tenaga ahli utama kantor staf kepresidenan.
terima kasih bang ali
Alhamdulillah, ekspresinya itu yang bikin gua demen banget.
Tapi Anda masih mengaku sebagai bempernya presiden?
Bempernya presiden, betul.
Penjaga gawang presiden, kipernya presiden. Oke.
Yang ini yang strikernya, striker penyerangnya yang.
Apakah dia akan membuat gol hari ini atau tidak.
Ada Bang Ferdinand Hutahaean, jurubicara BPN Prabowo Sandiaga.
Terima kasih Bang Ferdinand sudah datang.
Saya akan mulai dari Bang Ferdinand dulu.
Supaya Anda lebih enak kan bola harus ditendang dulu.

Kita buka dulu yuk cuitannya Bang Ferdinand.
Kemarin boleh ditampilkan.
Ada apa maksudnya ini ya?
Oke, kita lihat di belakang kita, Bang.
Ini kata Bang Ferdinand ya.
Vonis ini akan semakin menguatkan penilaian masyarakat.
Tentang keadilan yang hilang.
Dan ketidakadilan penguasa.
Ini kalau dalam tulisan wartawan.
Kalau di bold itu maknanya khusus itu.
Vonis ini akan menguras elektabilitas Jokowi semakin dalam.
Perintah menahan dalam vonis itu berlebihan.
Dan bentuk ketidakadilan.
Apa yang tidak ada?
Oke, sebelum Bang Ferdinand jawab.
Temennya Bang Ferdinand juga.
Jurubicara koordinator jurubicara Prabowo Sandiaga.
Abang boleh berdiri juga ya.
Daniel Anzar boleh ditampilkan juga?
BPN Prabowo Sandi sama sekali tidak mempertimbangkan.
Untuk mencopot Dhani sebagai jurkam.
Justru kami mendukung penuh perjuangan Dhani.
mencari keadilan dan keadilan yang terbaik
Lawan semua ancaman kriminalisasi.
Dan ketidakadilan yang dipertontonkan.
Betulkah ini ada ketidakadilan, kriminalisasi?
Lonceng kematian demokrasi kita.
Karena vonis Dhani Ahmad ini?
Pertama sekali memang bagi kita.
Sudah sampai kepada kesimpulan.
Ini adalah kriminalisasi.
Lonceng bagi kematian kemerdekaan.
Berpikir dan kemerdekaan.
Berbicara. Itu yang pertama.
Kita harus jelaskan mulai dari awal.
Itu kesimpulan atau hipotesa?
Kesimpulan bagi kami.
Ya, kesimpulan bagi kami.
Karena sejak pertama kasus ini dilaporkan.
Apabila tidak ada sebetulnya kehendak dari kekuasaan.
Untuk mengkriminalisasi Ahmad Dhani.
Saya pikir kepolisian pasti akan menolak laporan ini.
Pertama karena legal standing pelapor tidak jelas.
Karena di situ cuitan Ahmad Dhani kalau kita lihat.
Kan satu yang paling diperkarakan itu adalah.
Ceritanya terkait dengan pendukung penista agama.
Yang dia sebut dengan kata.
Maaf, bajingan kalau nggak salah ya.
Ingin meludahi segala macam.
Bahwa pelapor ini legal standingnya.
Dia tidak pernah mengaku dan mendeklarasikan diri.
Sebagai pendukung penista agama.
Ya, sehingga legal standingnya di situ tidak memenuhi.
Makanya sebetulnya kepolisian harus menolak laporan ini.
Itu yang pertama.
Kemudian berlanjut proses ini.
Naik status kepenyidikan.
Menjadikan Ahmad Dhani tersangka.
Hingga dikirimkan ke kejaksaan dengan status P21.
Ini semua aneh bagi kita prosesnya.
Karena tidak seharusnya kasus ini menjadi P21.
Karena pembuktiannya, alat-alat buktinya.
Itu tidak mendukung tuduhan yang dituduhkan kepada Ahmad Dhani.
Kalimat Ahmad Dhani itu adalah sangat luas ya.
Penista agama, penista agama siapa?
Pendukung penista agama siapa?
Kan ini harus dibuktikan dulu.
baru bisa dia p dua puluh satu
dalam kejaksaan itu
dalam kejaksaan itu
dalam kejaksaan itu

Sampai dalam proses persidangan pun ini tidak pernah terjawab.
Bahkan saksi pelapor waktu di pengadilan.
Yang saya dengar.
Dia tidak pernah mengakui dirinya sebagai.
Pendukung penista agama.
Tetapi dia mengaku sebagai pendukung Ahok.
Sementara tweetnya Ahmad Dhani.
Tidak menyebut Ahok sebagai penista agama.
Dia menyebut penista agama dalam tanda kutip.
Bahwa penista agama ini adalah perbuatan.
Jadi ketika ada orang yang menista agama.
Ya memang perbuatan itu harus kita benci.
Harus kita serang karena itu tidak boleh.
itu tidak boleh
Nah, itulah yang terjadi sampai kemudian jatuh kepada vonis.
Memvonis Ahmad Dhani 1,5 tahun.
Ini juga berlebihan.
Berlebihan vonisnya bahkan.
Hari ini vonis pembunuh orang pun.
Hanya divonis 1 tahun penjara.
Kalau ingat direktur sebuah perusahaan.
Yang dengan sengaja menabrak tukang ojek.
Bahkan sudah jatuh masih hari ini divonis 1 tahun.
Agak aneh ketika vonis seperti ini.
Lebih berat daripada pembunuhan. Nah, itu.
Dan kedua adalah.
Vonisnya yang menjatuhkan penahanan.
Perintah menahan ini juga berlebihan.
Bagaimana nanti kalau kemudian dibanding?
Ahmad Dhani menang.
Dinyatakan ini batal dan tidak terbukti.
Nah, ini kan akan menjadi kerugian.
Sebelum Bang Ali menjawab.
Anda tadi menuduh penguasa.
Melakukan kriminalisasi dan ketidakadilan.
Dalam hak berpikir demokrasi gitu-gitu.
Ini kan proses hukum.
Proses hukum yang tidak adil.
Proses hukum yang dilakukan oleh lembaga yudikatif.
misalnya dalam hal yang lainnya
dalam hal yang lainnya
Pengadilan.
dalam hal yang lainnya
dalam hal yang lainnya
dalam hal yang lainnya
tapi jangan lupa bahwa
apa hubungannya dengan penguasa
Apa hubungannya dengan Bang Ali dan kawan-kawan?
Proses hukum ini kan dimulai dari kepolisian.
Kepolisian ini di bawah presiden.
Artinya ada keterlibatan pemerintah di sini.
Karena dia ada presiden di sana.
Sebagai pimpinan tertinggi dari kepolisian.
disitulah kekuasaan bermain
Proses peradilan di mana kekuasaan bermain?
Ya tentu kita bukannya mau menuduh.
Atau menduga-duga ya.
Tetapi kita lihat bahwa.
Dari proses yang berlangsung.
Sangat tidak adil kepada Ahmad Dhani.
Salah satunya di situ tadi bahwa.
Sampai hari ini korbannya tidak ada.
Tetapi kenapa bisa pelaku divonis?
Artinya apa yang diadili ini kan buah pikiran.
Pemikiran bukan mengadili orang.
Nah, itulah yang dia kemudian menjadi tidak adil.
Karena sampai hari ini korban tidak ada.
Jangan lupa pengadilan itu diomnya.
Lebih baik membebaskan 1.000 orang bersalah.
daripada menghukum satu orang yang tidak bersalah
Yang salah proses peradilan.
Hakimnya, orang-orang yang terlibat dalam proses peradilan.
Proses ini sudah.
Menjadi sebuah ini yang kita duga bahwa.
Proses ini adalah proses yang dipaksakan.
Bahkan kita harus menyebutnya.
Ya seperti tadi bahwa ini sengaja diciptakan.
Untuk menghukum Ahmad Dhani.
Karena memang sikap politiknya selama ini.
Yang keras kepada pemerintah.
Lima tendangan penalti sudah dilesakkan oleh.
Ferdinand Hutahaean, bagaimana kiper
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita bisa bercerita.
Dan apa seperti yang diuraikan.
Tapi ini telah menjadi.
Saya khawatir jangan juga nanti.
Bapak-bapak kita di Bareskrim.
Atau di Polda juga.
Merasa terganggu dengan.
Keterangannya Bung Ferdinand. Toh.
Tidak ada lagi pemangku kuasa.
Dan ketertiban masyarakat.
Yang bisa kita percaya di negeri ini.
Yang kedua bahwa.
Proses ini kan berjalan.
Ada jaksa penuntut umum.
Karena itu bagi saya.
Sebagai seorang ayah.
Tentu saya menyampaikan.
Kalau di dalam Islam itu idza asabathum musibah qalu.
Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini adalah sebuah musibah.
Dan kita kembalikan semuanya kepada Allah.
Tidak ada yang.
Satu peristiwa itu.
Selalu mendatangkan hikmah.
Hikmah paling tidak memberikan.
Hikmah dan tapi ada tudingan juga.
Bahwa kekuasaan ada di balik.
Vonis ini sehingga tercipta.
Kriminalisasi dan ketidakadilan.
Mengintervensi proses dari awal.
Bukan mengintervensi vonis.
Terlalu kecil bagi istana.
Terlalu kecil bagi pemerintah.
Atau urusan besar dalam sebuah negara itu.
Masih sangat penting.
Untuk harus di.
Keputusan sudah terjadi.
Polisi harus kita berikan.
Kritik-kritik seperti tadi adalah.
Kritik yang harus bisa.
Dialamatkan kepada kepolisian.
Dialamatkan kepada pengadilan.
Dialamatkan kepada jaksa penuntut umum.
Dan lain-lain sebagainya.
Saya bukan tim kampanye.
Anda mewakili kekuasaan, Bang, seperti
Saya mewakili pemerintah.
Kalau itu dialamatkan kepada pemerintah.
Kalau itu dialamatkan kepada presiden.
Untuk dan atas nama pemerintah.
Saya hadir di sini karena.
Menghormati adikku dan saya sudah lama.
Yang kemudian butuh jawaban, Oke. Karena tiketku sudah saya batalkan.
Dan Bang Ali akan menjawab.
Hal-hal lain yang kemudian akan ditanyakan dan.
Pertanyaan publik mengenai.
Seberapa perlu negara
Seperti kata Bang Ferdinand menganggap ini perlu.
Diintervensi, kemudian.
Seberapa penting juga negara.
Apakah ini proses yang dibuat-buat?
Sehingga menimbulkan ketidakadilan.
Dan tudingan kriminalisasi.
Kami akan segera kembali.
Para beberapa pengadilan, hakim-hakim ini kan juga belakangan ini kan ada yang ditangkap, ada.
Paling tidak ini juga memberikan satu motivasi bagi para jaksa, para hakim.
Mereka juga ingin memperbaiki integritas dirinya dalam menegakkan hukum.
Artinya tidak ada lain dan tidak ada bukan bahwa proses ini kan proses terbuka.
Jadi saya pikir biarlah nanti publik yang memberikan penilaian.
Satu proses yang tidak bisa diintervensi oleh siapa.
Negara mengintervensi nggak? Kekuasaan Presiden Republik Indonesia yang juga calon presiden mengintervensi.
Kalau satu proses peradilan itu sedang berlangsung diintervensi oleh pemangku.
Ini bisa ketahuan nggak? Ada nggak indikasi-indikasi intervensi?
Indikasi indikasi intervensinya kelihatan nggak dari?
Kalau indikasinya tentu nanti Bung.
Tidak mungkin saya bisa tahu karena saya sama sekali tidak tahu.
Ya udah kita kasih kesempatan Ferdinand dulu kali ya.
Indikasi indikasinya apa? Biar Bang Ali bisa menjawab.
Paling tidak begini, paling tidak masyarakat di seluruh Kabupaten Bogor, Dapil Jawa Barat 5 itu bisa melihat dengan baik.
Iya, intervensinya apa? Biar Bang Ali bisa menjawab.
Kita melihat bahwa rekam jejaknya sahabat kami.
Ahmad Dhani ini kan adalah satu sosok yang memang sangat kritis kepada pemerintah.
Dan berkali-kali dicoba untuk dihentikan langkah kekritisannya dengan berbagai macam laporan.
Ini bukan laporan yang pertama dan satu-satunya, tetapi ada banyak sekali sebetulnya kasus yang telah dituduhkan kepada Ahmad Dhani dan selalu lolos.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, indikasi-indikasi yang kita lihat bahwa ini syarat dari kepentingan kekuasaan.
Tidak selalu bahwa presiden memerintahkan, belum tentu diperintahkan.
Tetapi bisa jadi.
Jajaran di bawahnya yang menerjemahkan kebutuhan pimpinannya.
Nah, ini yang kita lihat bahwa mulai dari proses pelaporan seperti yang saya sampaikan tadi.
Harusnya laporan ini ditolak karena pertama sekali legal standing pelapor tidak memenuhi.
Nah, yang kedua, bukti-bukti bahwa Ahmad Dhani telah menyerang orang dan ada korbannya tidak terbukti.
Nah inilah yang kita lihat.
Dengan proses yang berjalan sampai difonis kemudian ditahan, apa yang Anda lihat?
Apa tujuan asbabun nuzulnya, nawaitunya?
Yang kita lihat bahwa penguasa punya kepentingan di sini untuk membungkam Ahmad Dhani.
Karena suara Ahmad Dhani ini keras dan punya pengaruh.
Dia punya pengagum, punya pengikut yang jumlahnya saya pikir cukup banyak.
Karena sejarah kehidupan beliau ini kan seorang musisi besar dan kemudian menjadi politisi.
Dan ini tentu akan menakutkan bagi elektabilitas Pak Jokowi yang sekarang running sebagai capres.
Dan pengaruhnya kan cukup banyak.
Dan apalagi beliau.
pak ahmad dhani ini
Ahmad Dhani.
Karena dia juga kan sangat banyak dan rajin keliling Indonesia, bergerak ke mana-mana.
Melakukan berbagai macam kegiatan mulai dari membesarkan tagar 2019 ganti presiden.
Jadi kena ketakutan potensi Ahmad Dhani menggerus elektabilitas.
Kita melihat begitu.
Petahana itu yang kemudian intervensi.
Itu kemudian diterjemahkan oleh kalangan di bawahnya Pak Jokowi yang ingin membungkam ini supaya tidak terus menerus.
bang ali instrumen kekuasaan dipakai untuk membungkam orang politik
Saya kalau tinggal di Kabupaten Bogor, di wilayah Jawa Barat 5.
Representasi untuk mewakili rakyat duduk di parlemen top.
Berarti Anda setuju dengan pernyataan?
Paten. Artinya argumentasi Anda setuju wakili istana kepresidenan setuju?
Argumentasi ini penting.
Argumentasi ini penting karena ini adalah ruang publik.
Yang ruang publik itu memang, jadi selain saya, Bung Ferdinand, dan teman-teman di CNN Indonesia.
Ada tanggung jawab penting dari kita itu adalah memberikan pembelajaran kepada publik terhadap keputusan.
Pengadilan hari ini terkait dengan ADP.
Bukan AMN ya, Ali Mukhtar Ngabalin.
Kalau AMN ini orang baik dengan teman-teman.
Karena itu saya mau bilang begini ya.
Memang dalam rangka meningkatkan elektabilitas dari semua gerakan campaign itu.
Bisa saja ini menjadi salah satu pintu masuk untuk terus mengembalikan fakta fakta yang.
Yang saya mau bilang dari pernyataan-pernyataan Bung Ferdinand itu adalah memang.
Sekarang masih ada ruang, proses hukum itu kan masih ada ruang.
Mungkin teman-teman keberatan, mungkin teman-teman melihat proses ini tidak ini.
Maka ada waktu yang diberikan oleh hukum.
Hukum memerintahkan dan dia punya hak untuk bisa mengajukan proses.
Itu yang pertama.
Itu bahwa hari ini dan itu trending topic Bang Ali di Twitter.
Ada aroma aroma yang kemudian dikatakan Bang Ferdinand.
Saya mau bilang bahwa kami sama sekali tidak terganggu dengan semua cuitan-cuitan itu.
Membenarkan tidak terganggu itu membenarkan atau tidak ingin melawan saja?
Karena pasti sedikit pun tidak berpengaruh.
Tidak berpengaruh dengan saya sebagai tenaga ahli utama.
Kantor staf kepresidenan maupun pemerintah.
Karena kalaulah ini nanti mereka undang.
Tim kampanye nasional Pak Jokowi Ma'ruf Amin.
Tapi kalau di istana dan pemerintah.
Memakai instrumen kekuasaan, memakai instrumen negara seperti yang dikatakan.
Anda mewakili negara, mewakili kekuasaan.
Mau bilang bahwa perintah undang-undang polisi itu adalah.
Institusi negara yang berdiri di atas norma norma hukum.
Norma-norma yang dibuat oleh ketetapan negara.
Karena itu memang.
Saya tidak memiliki kemampuan untuk bisa melakukan klarifikasi.
Terkait dengan semua tuduhan-tuduhan yang disampaikan oleh Bung Ferdinand.
Tapi instrumen kekuasaan tidak dipakai oleh untuk pemenangan.
Berkali-kali saya memberikan jaminan bahwa tidak akan mungkin pemerintah.
Atau negara mengintervensi proses hukum terkait dengan menjatuhkan hukuman kepada ADP.
Saya mau bilang begini.
Kalaulah saya diutus untuk bisa menjadi mewakili kemudian mubahalah.
Dan bersumpah atas nama Allah, saya mau.
Saya tidak bercanda.
Bahwa negara tidak.
Saya mau memberikan jaminan kepada teman-teman dan publik Indonesia.
Kita mesti memberikan pembelajaran kepada rakyat Indonesia.
Bahwa proses ini sedang.
Apa artinya tudingan, narasi seperti
Adinda tanya kepada saya. Yang
Aroma Anda ketika Anda mengatakan bahwa ini prosesnya prudent, imparsial.
Tapi kemudian ada tudingan seperti yang dikatakan Bang Ferry.
Namanya juga tudingan.
Kalau tudingan, saya hanya mau bilang bahwa tidak ada.
Pemerintah maupun presiden maupun istana ataukah jajaran di bawah nggak ada urusannya.
Oke, Bang Ferdinand, Anda percaya?
Sampai sumpah-sumpah sekali nih Bang Ali.
Iya, saya mau bilang seperti
Kami tidak bisa mempercayai itu.
Kenapa? Ada dasarnya.
Kenapa kami menyuarakan bahwa ini adalah ketidakadilan?
Pertama adalah kenapa Ahmad Dhani ini kasusnya diproses selancar menggunakan jalan tol.
Dan sementara kasus-kasus lain yang sama bahkan lebih keras daripada apa yang dilakukan oleh Ahmad Dhani.
Tetapi karena kebetulan mereka ini adalah pendukungnya Pak Jokowi.
Kemudian kasusnya itu entah di mana sekarang, menaik kapal selam menyelam ke dasar laut kita tidak tahu.
Contohnya banyak sekali.
Kasus Ade Armando.
Bahkan sudah sempat kabarnya mendapat predikat tersangka.
Ade Armando pendukung Jokowi.
terus guntur romli
Saya tidak tahu.
Kemudian Denis Regar.
Kenapa tidak tahu, Pak?
Faktanya di media sosial mereka itu kan adalah pendukung pemerintah, pendukung Jokowi.
Kasus-kasus yang dilaporkan terhadap mereka itu sampai sekarang tidak jelas rimbanya.
Dan inilah yang kemudian membuat kami menyimpulkan ini ada ketidakadilan.
Andaikan kasus ini juga diproses, maka narasi ketidakadilan itu tidak ada.
Maka kita akan melihatnya, oke, proses penegakan hukumnya berlangsung dua arah.
Jadi pilih kasih, tebang pilih menurut Anda? Atau seperti
Ini bukan sekedar tebang pilih, tetapi hukum telah diperalat oleh kekuasaan untuk memperpanjang kekuasaannya.
Dengan membungkam pihak-pihak oposisi yang memang berpotensi menggerus suara elektabilitas.
Saya akan tebang durasi kita.
Kita akan break dulu, saya akan kasih Bang Ali Mokhtar Ngabalin untuk menjawab.
Tapi kita akan break dulu, usai jeda berikut tetap bersama kami. Po.
Kita melanjutkan, jadi kekuasaan kalau saya bisa simpulkan menurut pernyataan Bang Ferdinand.
Mendesain, mengintervensi sedemikian rupa prosesnya sehingga hukum tidak adil hanya dieksekusi untuk orang-orang yang mengkritik penguasa saja.
Begitu. Ya, itu yang kita lihat.
Karena kita melihat itu secara nyata, maka muncullah narasi dari kita ini ketidakadilan.
Bang Ali. Saya tidak bisa lagi mempertanyakan kepada kepolisian.
Kepada polisi bahwa Dengar, kenapa kasus Ahmad Dhani itu licin selicin jalan tol? Ini kekuasaan yang dituduh loh,
Kok lebih cepat dari yang lain? Tidak mungkin.
Karena ini prosesnya sudah berjalan.
Anda lihat ada kasus-kasus lain yang Itu satu.
Itu satu. Yang kedua, tentu ini kan kawan saya, sahabat saya.
Saya berdoa agar mudah-mudahan bisa duduk di parlemen.
Anda setuju dengan pernyataannya?
yang kedua dulu karena begini

Tentu saya mewakili Ferdinand menyampaikan permohonan maaf kepada polisi dan hakim bahwa hukum telah diperalat oleh kekuasaan.
Ini saya ralat deh, saya ralat saja.
Ini ada pernyataan yang mungkin terburu-buru lah.
Tetapi oke, tidak apa-apa.
Saya pikir kita harus punya tanggung jawab yang sama.
Dan tanggung jawab itu adalah ini menjadi pembelajaran bagi kita kaum muda.
Saya meskipun sudah 50 tahun, tapi saya percaya saya masih muda dibanding dengan politisi yang lain.
Dibanding juga dengan sahabatku yang lain.
kita kembali ke substansi bang
Ini adalah pembelajaran bagi yang lain bahwa kita boleh marah, kita boleh benci, kita boleh tidak suka.
Tetapi tutur kata dan pilihan-pilihan konten dari sebuah cerita kita panjang, narasi kita itu harus tetap.
Memberikan pembelajaran kepada seluruh netizen.
Karena itu saya selalu bilang.
Kan begini coba, saya ada mencatat sedikit begini.
Umpama seperti cuitannya ADP begini, Bung Ferdinand.
Tadi ada loh.
Cuitan pertama itu adalah yang menista agama si Ahok.
Yang menista agama si Ahok titik-titik.
Yang diadili Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Siapa saja pendukung penista agama adalah, mohon maaf, bajingan.
Yang perlu diludahi mukanya.
Itu ada loh ciutannya itu.
Dan insya Allah belum terhapus.
Kalimat sila pertama Ketuhanan Yang Maha Esa.
Penista agama jadi gubernur.
Maksud saya begini.
Salah itu kalimatnya.
Dalam perspektif Anda?
Kan ruang publik.
Twitter itu kan ruang publik.
Beliau juga punya Twitter, punya Facebook, punya segala macam.
Kita orang orang berpendidikan.
Orang-orang yang punya tata krama, punya culture yang ada.
Maka menurut, makanya tadi saya bilang, kita boleh tidak suka, kita boleh marah, kita boleh benci.
Tetapi pilihan kata kontennya itu harus tetap bertutur kata dengan baik.
Bagi Ali Mokhtar Ngabalin, kekuasaan, kalimat-kalimat itu berhak atau pantas.
Sudah, saya sudah menyampaikan permohonan maaf atas nama Ferdinand tadi.
Jangan lagi dia dibawa-bawa ke sana kemari gitu loh.
Bang Ferdinand melihat kalimat-kalimat, struktur kalimat yang tadi kata Bang Ali itu tidak pantas dan pantas di.
Juga bantu bahwa ini Jawa Barat, Jawa Barat 5 itu yang penting.
Anda lihat ini kalimatnya layak juga untuk tidak dihukum.
Yang pertama adalah tiga tweet ini Ditweet dalam waktu berbeda dan punya range waktu yang panjang. Dari konteks ini ya, ini bukan kekuasaan atau tidak kekuasaan.
Sehingga tidak boleh dikaitkan menjadi satu kesatuan.
Kita harus pecah satu persatu.
Karena ini rangkaian tweet ini.
tidak ada kekuasaan
Ada jaraknya satu bulan.
Jadi Bang Ali mencocokologi saja.
Jadi ini ada cocok logi yang disatu-satukan, digabung-gabungkan.
Ini juga yang kita proses.
Tapi ini kan menjadi fakta hukum.
Kalau kita bicara satu persatu tentang rangkaian dan pilihan narasi di dalam tweet ini, tidak ada yang salah sebetulnya.
Tidak.
Bahwa kenapa Ahmad Dhani menyatakan contohnya Ahok yang menista agama, Maruf Amin yang diadili.
Itu cuitan Ahmad Dhani ketika proses pengadilan menghadirkan Maruf Amin sebagai saksi.
Bagaimana Maruf Amin waktu itu bahkan sampai dibentak oleh terdakwa.
Itulah kenapa Ahmad Dhani membela Maruf Amin.
Jadi setiap tweetnya menurut Anda dalam konteks yang berbeda-beda.
Dalam konteks yang berbeda.
Dan yang terakhir itu disampaikan sama dia.
Ya memang itu adalah pemikiran bahwa seorang penista agama itu ya boleh disebutkan tanda kutip.
Jadi tidak ada yang salah menurut Anda ya? Tidak ada yang salah.
Karena itu.
Karena itu maka yang dimaksudkan penista agama itu adalah Ahok.
Kan begitu rentetannya.
kalau nggak itu apa
Kalau enggak, masa ini menjadi fakta hukum?
Ya, justru itulah yang kita protes.
Di persidangan Itulah yang kita protes.
Bapak-bapak, bapak-bapak, ini sudah diputuskan dan.
Apa mau selesai kita diskusi?
tidak tidak tidak
Bang Ali mengatakan bahwa tadi ini ada proses hukum lain yang bisa ditempuh oleh semua pihak.
Kan begini.
Oke, tapi ada hal yang lebih prinsipil bagi publik.
Bahwa ada bukan hanya persoalan hukum, ketidakadilan dalam vonis, tapi juga kematian demokrasi.
Ada penurunan kualitas demokrasi dari vonis ini.
Seberapa penting dan seberapa betul.
Analisa opini itu kita akan jawab usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Oke, proses hukum kita tidak akan ada habisnya kalau berbicara mengenai proses hukum.
ada yang satu bilang adil satu bilang tidak adil satu bilang tidak adil
Satu Bang Ali sampai bersumpah tidak ada intervensi.
Tapi ada hal yang lebih prinsipil bagi masyarakat sipil, bagi kontestasi pemilu kita.
Bahwa tidak hanya persoalan hukum, tapi juga ada persoalan demokrasi di sini.
Kalau saya kutip pernyataan Fadli Zon, ini jelas sebuah lonceng kematian demokrasi Indonesia.
Kalau dikatakan siapa?
Daniel Anzar Simanjuntak.
Boleh ditampilkan dulu Bang Daniel komentarnya.
Oke, ini dia.
Keadilan, melawan semua kriminalisasi dan ketidakadilan dipertontonkan secara telanjang.
Di sini ada bold sekali, tagar demokrasi terancam.
Bang Ali, semengerikan itukah?
Ya, kalau demokrasi terancam jadi maksudnya mau ganti dengan khilafah maksudnya.
Ya nggak begitu, Bang.
Atau demokrasi terancam, demokrasi sudah bubar itu artinya apa?
Kan kalau ini proses hukum, kalau ini penegakan hukum, kalau ini.
Kan kita sepakat bahwa tidak ada siapa pun di mata hukum itu kan sama.
Semua warga negara.
Kalau ini prosesnya dia berjalan terbuka, kemudian ada fakta, ada delik aduannya, ada penuntutnya, ada pelapornya, ada hakim, ada jaksa, ada pengacara, ada pembela seperti Ferdinand.
Televisi siarkan terbuka, terus di mana?
Itu demokrasi menurut Anda?
negara demokrasi seperti itu
Bukan kematian demokrasi, bukan demokrasi.

lonceng kematian demokrasi
Lonceng kematian demokrasi.
Republik Indonesia.
Coba tunjukkan sama saya, di mana ada?
Bang Ferdinand bisa tunjukkan.
Kalau yang disampaikan Bang Abalin itu kan disiarkan, ditayangkan ini segala macam.
Justru itulah yang kita lihat, ini ketidakadilan sedang disiarkan secara langsung oleh media-media.
Kenapa kita bicara seperti itu? Termasuk CNN.
Kenapa kita bicara seperti itu?
Kita harus hadirkan masakan semua.
Kenapa disampaikan seperti itu bahwa demokrasi? Hukum itu ada untuk membuat orang nyaman, damai, dan tenang.
Sekarang justru hukum telah ada.
Membuat orang takut berbicara.
Yang diadili di kasus Ahmad Dhani ini adalah pemikiran.
Itu yang membuat Anda.
Itu akhirnya kesimpulan kematian demokrasi tadi.
Demokrasi akan mati ketika pemikiran menjadi sebuah produk yang diadili.
Pemikiran itu tidak boleh.
Salah hukum atau salah instrumen kekuasaan?
Instrumen yang salah.
Hukum tidak salah, tetapi instrumennya mempergunakan segala macam cara untuk mengadili pemikiran ini sehingga pemikiran ini membuat orang yang berpikirnya menjadi masuk penjara.
Inilah demokrasi yang terancam.
Ketika nanti orang akan takut berbicara. Saya waktu
Saya waktu itu anggota Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia, termasuk anggota Pansus ITE, Undang-Undang Transaksi Elektronik. Transaksi Elektronik.
Karena itu memang kalau undang-undang ini menjadi terancam, undang-undang ini berbahaya mengancam demokrasi.
Maka Gerindra, Demokrat, PKS,
PAN boleh dong mengajukan untuk segera direvisi undang-undangnya.
Karena undang-undang ini kan hasil buatan manusia.
Polisi menggunakan undang-undang ITE dalam mendeteksi pelaporan itu.
Sehingga semua permasalahan yang terkait dengan masalah media sosial ini adalah kaitannya dengan undang-undang.
Kalau undang-undang ya Bang Ferdinand?
Salah undang-undangnya atau salah kekuasaan?
Saya berdoa lagi.
Saya berdoa lagi.
Agar mudah-mudahan bisa terpilih menjadi anggota DPR RI.
Dan bisa segera direvisi undang-undang ini.
Inilah yang sering menjadi problema di kita.
Produk legislasi dari DPR kita ini sering kurang baik.
Banyak juga yang baik.
Tetapi undang-undang ITE ini memang banyak karet ya.
Saya sendiri kalau saya terpilih nanti saya akan upayakan.
Saya akan cabut. Berarti setuju dengan Bang Ali, yang salah undang-undangnya.
Bukan setuju dengan saya.
Undang-undang ini ada celah yang luas dipergunakan.
Kalau istilahnya dulu pasar karet.
Nah, ini agak karet.
Bisa ditarik, bisa dipendekkan, bisa dipanjangkan.
Nah, inilah yang kemudian diper.
Ini udah menjadi satu produk negara.
Diperalat untuk kepentingan. Undang-undang.
Ini menjadi produk politik.
Sudah sah kedudukan undang-undang ini.
Kita akan usulkan ini untuk dicabut.
Kalau kata Bang Ferdinand, dipakainya alat kekuasaan yang memakai ini menjadi karet.
Itu yang begini.
Itu kata Bang Ferdinand.
Supaya adik-adik kita Fakultas Hukum dan semua hukum tata negara juga ya.
Tercerahkan dari dialog kita itu begini.
ITE ini kan adalah informasi transaksi elektronik yang telah diputuskan.
Polisi menggunakan pasal dan ayat yang ada di dalam Undang-Undang ITE.
Kalau ini nanti ITE ini bermasalah kemudian merusak atau mengancam demokrasi kita akan datang.
Monggo. Kata Bang Ferdinand polisi.
Orang-orang yang menggunakan undang-undang.
Diperalat.
Karena sampai sekarang.
Yang pasti kita
Atas cuitan Ahmad Dhani ini tidak ada siapa.
Yang pasti sekarang begini.
Tidak ada korban, kenapa Ahmad Dhani Sekarang kita ini sedang
Membahas satu keputusan pengadilan yang telah selesai.
Tetapi undang-undang dan hukum negara masih memberikan ruang.
Keputusan pengadilan. Ekses demokrasi.
Ekses demokrasi, ekses kebebasan gitu yang menjadi prinsipil bagi masyarakat.
Apa yang salah?
Demokrasi yang begini luar biasa di tanah.
Takut kalau orang akan menjadi takut bersuara, takut berpikir.
Ternyata pikiran ini diadili sekarang.
sekarang buka internet
Pengadilan Ahmad Dhani ini adalah pengadilan buah pikiran.
Yang menjadi ancaman bagi kebebasan demokrasi.
Banyak orang.
Buka Instagram, buka internet.
Begitu ketik Ali Mokhtar Ngabalin dan lihat komentarnya di bawah.
Seluruh jenis binatang ada melekat pada diri.
Ruang begitu bebas orang mencacimaki dan menghujat.
Mencacimaki kepada saya.
Dan saya tidak bergeming, saya tenang saja.
Kalau itu juga saya alami, Bang Abalin.
Tapi saya bukan.
Orang yang suka memenjarakan rakyat kita. Tunggu.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Salah di situ.
Di situ ada narasi yang salah.
Saya tidak suka memenjarakan rakyat.
Maka saya tidak melaporkan.
Artinya bahwa orang bebas menggunakan media sosial itu untuk menghujat dan mencacimaki.
Tanggung jawab kita sekarang apa?
Tanggung jawab kita adalah memberikan pembelajaran kepada orang.
Yang satu adalah media sosial.
Yang satu adalah media.
Negara di sini mengatur.
Negara mengungkung itu nggak kemudian?
Kebebasan itu yang kemudian dikritik oleh oposisi.
Siapa saja boleh pakai.
Buktinya negara membiarkan.
Artinya inilah negara gagal.
Kita ingat beberapa waktu lalu Kominfo mendata semua nomor seluler kita.
Mana manfaatnya sekarang?
Caci maki begitu luas, begitu bebas.
Kenapa pemerintah tidak mengambil ya suspend akunnya?
Siapa saja yang mencaci maki, siapa saja yang bebas menghujat dan mencederai orang lain di media.
Sosial dan kemudian dia keberatan, dia berhak bisa melaporkan itu kepada.
Negara. Nah, untuk ini yang terjadi.
buktinya negara gagal
Ahmad Dhani. Tidak ada korban, Bang. Ini yang terjadi pada Ahmad Tidak.
tidak ada korban pak
tidak ada korban
Karena tidak ada yang mendeklarasikan diri saya ini pendukung penista agama. Tidak ada.
Iya, tapi Jadi korbannya
Tapi yang lapor itu adalah BTP.
Network, Basuki Cahaya Purnama Network.

Itu pelapornya.
Pelapornya mengaku pendukung.
Ahok, bukan pendukung penista.
tidak ada satupun

basuki cahaya purnama network
Itu adalah.
bukan itu pelapornya
Menuduh dia sebagai penista.
bukan pendukung penista agama
iya ahok itu adalah
kalian menuduh dia sebagai
Keberatan dengan istilah Itu. terakhir.
Saya minta 30 detik, 30 detik.
Untuk mengakhiri ini kita loncat lagi.
Dalam proses kontestasi politik ini apa gini.
Apakah ini akan
Merusak demokrasi kita.
Sampai nanti kualitas pemilu kita.
Yang pertama bagi saya adalah Indonesia.
Begitu terbuka sebagai sebuah negara demokrasi.
Negara yang benar-benar.
Memberikan ruang kepada seluruh
Rakyat Indonesia, baik di media.
Sosial maupun di media mainstream.
Karena itu memang setiap orang memiliki.
Tanggung jawab publik untuk bisa.
Kemudian narasi diksi yang.
Dipakai tutur kata, budaya.
Kita adalah budaya orang-orang yang.
Santun, orang beragama. Baik.
Dengan begitu maka tetaplah.
Menjaga kita punya integritas.
Diri sebagai anak bangsa dan orang-orang yang
Beragama. Oke, tetaplah moderator harus menjaga durasi.
Saya kasih 30 detik untuk Bang Ferdinand.
Bagi kami tetap meminta kepada
Pemerintah untuk tidak memperalat.
Instrumen yang dimilikinya.
Demi melanggengkan kekuasaannya.
Mau menegakkan hukum, tegakkanlah seadil-adilnya.
Dan sama kepada semua orang.
Jangan berpihak, jangan hanya.
Menegakkan hukum kepada pihak oposisi.
Sekarang yang terjadi penegakan hukum.
Hanya dialami dan dirasakan.
Dan ditujukan kepada oposisi.
Sementara kepada pendukung pendukung pemerintah.
Tidak ada tindak lanjut sama sekali.
Kita akan lanjutkan ini dialognya yang menarik, tapi.
Waktu kita sudah habis, biarkan masyarakat Biarkan masyarakat. Kapan lagi? Kapan lagi?
Yang menilai, kita hanya.
Memberikan masakan yang enak untuk para.
Pemirsa, biarkan Anda yang akan memakan.
Ataupun gulai kambing. Jangan sampai disebut.
Sayur kol, saya tidak mau. Oke.
Kami akan segera kembali.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres 2019.

Di CNN Indonesia, saksikan juga siaran.
Ali Mukhtar Ngabalin dan Ferdinand Hutahian.
Pamit undur diri. Selamat malam.